Bucket list dalam hidup.
Bisa nggak ya ini semua tercapai sebelum usia gue masuk kepala
Kalau dari usia sekarang ini kamu manage keuangan kamu,
Gak perlu tuh hedon-hedon yang sifatnya sementara.
Saat ini, bank itu udah cukup memiliki banyak banget produk keuangan yang bisa ditawarin sama seluruh lapisan masyarakat.
Karena kita sebagai nasabah memiliki hak yang sama untuk mendapatkan informasi serta pelayanan.
Apa benar ini dengan Ibu Cesa Warawiri?
Jumlah tabungan Ibu jumlahnya ada 5 ember kan? Aku, Bu.
Usah panik kali kayak yang tadi gitu.
Sekarang itu udah ada jaminan data konsumen.
Memang sih, semakin tinggi teknologi.

Tapi tenang aja, Bank Indonesia selalu meningkatkan lebih, lebih, lebih, dan lebih.
Lebih lagi untuk melindungi kita semua. Nah, tapi tuh ya sebenarnya balik lagi ke kita sih. Kalau kita nggak waspada,
Ya mau gimana? Ini dia 5

Yang pertama, kalau ingin narik uang tunai, perhatikan dulu lokasi ATM-nya.
Kalau aku sih lebih suka ngambil di tempat yang rame.
Kalau udah nemu yang aman, periksa lagi kondisi ATM-nya.
Kalau udah oke, baru masukin kartunya.
Dijaga juga ya kerahasiaan PIN ATM.
Yang keempat, kalian harus rajin ganti PIN ATM kalian secara berkala.
Jangan pakai ulang tahun diri sendiri, mendingan pakai ulang tahun mantan.
Yaitu kalian harus sering-sering cek saldo ATM kalian secara berkala.
Sepele sih, tapi kalau kalian teledor, semua mimpi kalian bisa bablas.
Satu lagi, jangan lupa untuk simpan nomor call center bank yang kalian punya.
Yakin zaman sekarang masih mau mimpi di siang bolong?